Oh iya, Tampan, kamu jawab ya pertanyaan aku.
Kamu mau makan apa sekarang?
Udah, gak usah dipaksain.
Tapi kamu juga udah ngeluarin sedikit-sedikit suara kok.
Pelan-pelan aja, kamu juga pasti bisa.
Gimana kalau sekarang kita ke rumah Bude Nungki?
Biar kita masak.
Kamu setuju nggak?
Lagi-lagi gue mimpi kembaran gue.
Tampan, tenang ya.
Kamu mimpi buruk ya?
Sebenarnya mimpi ketemu Alva itu nggak aneh.

Yang aneh.
Kenapa Alva malah manggil aku Alva?
Aku benar-benar nggak ngerti.
Dan kenapa perasaanku nggak enak?
Apa terjadi sesuatu sama Alva?
Dad.
aku juga gak ngerti
Tampan.
Lagian.
Ini kan cuma mimpi.
Yaudah, sekarang kamu tidur aja ya.
Ya udah aku juga mau tidur kok.
Selamat malam ya, Tampan.
Aku jadi kangen juga sama Alva.
Pa.
Udah berapa lama aku gak ketemu sama dia ya Allah.
Fa.
Kapan ya aku bisa ketemu sama kamu?

Lihat ya, Bang.
Saya kan bukan mobil atau motor.
Kok dia bisa pincang?
Saya nggak tahu.
Jadi lo nggak percaya?
Pokoknya gue minta ganti rugi.
Uang saya hanya untuk obat.
Buruan, mana duitnya?
Mana buruan duitnya?
Mau nyopet bilang aja.
wah kamu hebat ya
Makasih banget ya.
Apalagi kalau misalnya emang baru datang ke Jakarta.
Di sini kan selalu banyak orang jahat.
Ya, aku juga kaget.
Kalau di desa kan.
Aku udah kenal sama semua orang.
Itu, makanya harus waspada di sini.
Tapi aku nggak tahu tempatnya di mana.
Oh, kalau apotek sih aku tahu.
Dekat sini kok.
Mau aku anterin?
Nah, ini apotiknya.
Kalau aku mau ke sana ya.
Ngomong-ngomong, dari tadi kita belum kenalan.
Salam kenal ya.
Makasih juga ya.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi.
Iya, mudah-mudahan juga gitu.
Yaudah hati-hati ya.
Makasih ya, Ter.
Udah mau nengokin Mama.
Lagi pula kan tante Inga tante gue juga.
Si Candy udah datang belum?
Eh, ngapain dia ke sini?
Lagian kalau dia ke sini pun aku gak mau nemuin dia kok. Loh,
Gitu sih, Ren?
Lu dengerin dulu dong penjelasannya dia.
Kamu tuh tahu apa sih, Ter?
Gue tuh tahu semuanya.
Gue tahu kalau lo dan keluarga lo kan yang nuduh Candy tuh yang nyelakain Tante Inge.
Lu tuh gila ya, Ran ya?
Mesti lo tuh bisa dong dengerin penjelasannya dia dulu.
Penjelasan apa lagi?
Bukti-bukti itu udah ada.
Candy yang ngelakuin itu semua.
Bukti apaan, Ran?
Bukti dari orang lain.
Bukti yang dikasih sama si Lisa.
Kelewatan ya, Ran ya.
Apa lu udah lupa?
Dulu gue sama Candy tuh dikeluarin dari sekolah tuh karena kenapa?
Dan siapa penyebabnya, Ran?
Lo sama Candy dikasih surat kan?
Buat datang ke tempat itu?
Dulu gue sama Candy kan juga dikasih surat kayak gitu.
Gue sama Candy tuh difitnah, Ran.
Jadi maksud kamu sekarang aku sama Candy tuh difitnah sama Lisa?
Kayak waktu dia ngefitnah kamu sama Candy.
Mendingan lo tarik kesimpulan lo sendiri aja deh, Ran.
Kalau lo lebih percaya sama orang lain, lebih-lebih sama Lisa.
Berarti lo tuh aneh banget.
Dan kalau lo tuh nggak percaya sama Candy.
Lo tuh gak pantas jadi sahabatnya Candy.

Sebelah kiri. Ya, angkat pelan-pelan.
Coba turun.
Pelan-pelan.
coba turun pelan pelan
kamu ngerasa enakan ya
Untung aja kita ke sini.
Peralatannya juga lengkap loh.
Lihat deh tampan.
Aku juga dikasih buku ini loh.
Buku ini untuk bantuin kamu belajar di rumah.
Tampan, kata suster.
Tangan kaki kamu udah boleh dipijit-pijit sendiri.
Nah, nanti biar aku yang pijitin deh.
Pijitan aku kan gak kalah sama tukang-tukang pijit.
Tampan, kamu jawab ya pertanyaan aku.
Kamu mau makan apa sekarang?
Udah, gak usah dipaksain.
Tapi kamu juga udah ngeluarin sedikit-sedikit suara kok.
Kamu juga pasti bisa.
Gimana kalau sekarang kita ke rumah Bude Nungki?
Biar kita masak.
Kamu setuju nggak?
Coba deh sekarang kamu angkat lengan kamu.
Ya udah. Kamu gak usah paksain ya.
Udah ya, kamu gak usah sedih.
Ini kan baru pertama kali kita terapi.
Nanti kita coba di rumah lagi ya.
Mama gimana? Udah tidur belum?
Tapi udah agak baikan kok.
Ya, lukanya masih harus tetap dikasih salep supaya cepat sembuh.
Papa benar-benar gak nyangka.
Kaget sekali dengan kejadian itu.
Kok bisa-bisanya Candy melakukan hal seperti itu ya?
Tadi Terry ke sini.
Terus Terry marahin aku.
Terry marahin kamu?
Kok berani-beraninya dimarahin kamu?
Dia tuh cuma marah.
Kok Rani tuh gak dengerin penjelasannya Candy.
Kenapa Rani malah marah?
Terus nggak percaya lagi sama Candy.
Rani tuh jadi bingung, Pa.
Kamu gak usah bingung, sayang.
Ya, nggak ada yang perlu dibingungin.
Kalau sekarang Terry itu marahin kamu, jelas.
Karena dia masih suka sama Candy.
Ya, memang sekarang status mereka adalah kakak adik.
Juga tidak menutup kenyataan bahwa Terry itu masih suka sama Candy.
Orang yang suka sama orang, ya.
Mata dan hatinya menjadi gelap.
Tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah, mana yang baik, mana yang tidak.
Makanya kelakuannya menjadi aneh seperti itu.
Pa, tapi apa kita nggak dengar dulu penjelasan Candy?
Padahal dulu kan papa tuh sayang banget sama Candy.
Setiap mama jahatin Candy, papa selalu belain dia kan?
Dulu sama sekarang tuh sudah beda, sayang.
Dulu memang Papa selalu belain dia karena Papa pikir.
Dia itu anak yang baik.
tapi ternyata kenapa
Dia mencoba untuk mencelakai mama kamu.
Dia punya rasa dendam, marah sama mama kamu.
Ya, mungkin saja.
Tapi kan ada Papa.
Ada kamu yang selalu belain dia, yang sayang sama dia.
Tapi dia nggak mandang kamu.
Bahkan nggak mandang Papa, ya kan?
Sudahlah, Ran. Mulai sekarang kamu gak usah mikirin masalah ini lagi ya.
Ya, untungnya mama kamu gak apa-apa.
Tapi ingat, ada satu pelajaran yang kita dapat dalam hal ini.
Jangan gampang percaya sama orang lain ya.
Dan ternyata sekarang apa?
Kita sudah mengetahui sifat Candy yang sebenarnya, iya kan?
Kamu mulai sekarang gak usah lagi mikirin soal Candy.
Dengan sifatnya seperti itu.
Candy itu tidak pantas menjadi teman kamu.
Sekarang kamu istirahat ya.
Tampan, mumpung kita lewat sini, aku mau masuk dulu ya.
Sekalian aku mau beli kompresan buat kamu.